Ibu kepala sekolah, ibu guru, anak-anakku semuanya, sehat semua?
Dalam dialog virtual bersama sejumlah anak SDN Sudimara, Cilongok, Banyumas, Jawa Tengah pada Jumat pagi,
Presiden Jokowi mengungkapkan dirinya memahami situasi pandemi yang membuat anak-anak tak bisa pergi ke sekolah.
Presiden menjelaskan pemerintah sebelumnya berencana membuka sekolah tatap muka pada bulan Juli ini.
Namun lantaran kasus aktif COVID-19 melonjak, rencana tersebut terpaksa ditunda hingga jumlah kasus aktif menurun.
Presiden juga kembali mengingatkan anak-anak Indonesia untuk rajin belajar dan disiplin menerapkan protokol kesehatan.
Kelamaan di rumah jenuh.
Sebetulnya kan kita rencananya di bulan Juli akan dibuka sekolah tatap muka lagi, ya kan?
Tetapi karena pandemi virus corona naik lagi, sehingga rencana itu dibatalkan.
Nanti menunggu situasi kalau pandemi virus corona ini sudah.
Membaik, sudah turun, nah kita akan buka belajar tatap muka.